Ya, Mevri, untuk mendapatkan pemahaman bagaimana kemudian kemuliaan amalan Ramadan, kita akan membahasnya dengan Ustadz Rizal Wahid.
Ya, langsung saja kita sapa. Assalamualaikum Ustadz, apa kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustadz sudah bergabung bersama kami pagi ini. Sudah sahur Ustadz? Alhamdulillah belum. Alhamdulillah belum. Oke, kalau gitu kita belum mateng. Belum mateng kayaknya ya makanannya, Ustadz. Sambil nunggu Ustadz. Sambil nunggu nih Ustadz, kita juga pengen ngobrol.

Luput dari kita sehari-hari.
Padahal ini pahalanya luar biasa dan harus dikejar ini.
Bulan Ramadan ini adalah bulan yang sangat mulia sekali karena Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan kebaikan ketika bulan Ramadan ini tiba.
Beberapa amalan yang sering kali dilupakan oleh kita semua, sehingga keutamaan-keutamaan dari amalan ini sering kali terlewati oleh kita.
Yang pertama adalah berinteraksi dengan Quran.
Ini kata para ulama adalah bulannya Al-Quran.
Ini Allah menurunkan Al-Quran.
Sebagaimana firman Allah dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 185, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan wa bayyinatin minal.
Sebagian ulama mengatakan di luar amalan yang wajib, tidak ada yang lebih utama untuk dilakukan ketika bulan Ramadan yang melebihi berinteraksi dengan Quran.
Ini sering kali terlewati oleh kita.
Maka ini amalan luar biasa.
Pertama yang harus coba kita kejar di luar puasa.
Karena puasa adalah ibadah yang wajib.
Berinteraksi dengan Quran. Yang kedua, nah ini.
Yang paling banyak dilupakan dan amalannya sangat luar biasa besar.
Yaitu beristighfar di waktu sahur.
Istighfar di waktu sahur ini oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan sebagai satu di antara ciri-ciri penghuni surga.
Allah sebutkan dua kali.
Pertama dalam Quran surat Ali Imran ayat 17.
Dalam surat Dzariyat ayat 8.
Allah menggunakan kalimat yang sedikit berbeda.
Dan waktu sahur mereka beristighfar.
Ini ibadah yang sangat besar.
Ibadah ini sampai-sampai oleh Allah disebut sebagai satu di antara penghuni surga.
Maka sekarang nih jam-jamnya makan sahur.
Ini waktu yang tepat banget untuk memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu.
Wa Taala, karena istighfar waktu sahur ini sangat.
Dilakukan di bulan Ramadan.
Karena insya Allah selama 30 hari.
Kita akan bertemu dengan yang namanya waktu.
Nah, amalan yang ketiga yang sering kali luput.
Dan sering kali digampangkan.
Bahkan dilalaikan oleh kita adalah.
Atau salat yang sangat khas di bulan Ramadan.
Itu adalah sholat tarawih.
Padahal keutamaannya sangat besar sekali.
Dengan penuh keimanan.
Ridho Allah semata.
Maka Allah akan mengampuni kesalahan-kesalahannya.
Ini beberapa amalan yang mungkin sering dilupakan oleh kita.
Jangan sampai kita lupakan lagi.
Kita langsung ingin beristighfar rasanya ya.
Karena memang kadang-kadang kita suka luput seperti yang tadi disampaikan oleh Ustadz.
Kita mengejar puasanya saja, padahal juga ada amalan lain yang harus diperhatikan.
Betul, masih banyak waktu, masih awal-awal Ramadan.
Tapi gini Ustadz, biasanya kan di awal Ramadan seperti ini masih menjadi masa transisi buat kita ya.
Kalau tadi amalan-amalan yang Ustadz sebutkan ini amalan yang perlu kita kejar.
Perlu kita kumpulkan sebanyak mungkin pahalanya.
Tapi kemudian kita juga ingin mengetahui apa hal hal yang mungkin tidak sejalan dengan hikmah puasa.
Apa yang harus kita hindari, Ustadz?
Oke. Nah, banyak dari kita itu yang salah memahami makna puasa.
Puasa itu banyak sekali orang yang memahaminya hanya sekedar menahan lapar dan haus.
Padahal kata Rasulullah,
Shaimi laisa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal.
Betapa banyak manusia itu nggak dapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan haus.
Karena anggap puasa itu hanya sekedar menahan nafsu dari lapar dan haus saja.
Padahal puasa itu hanya besar sekali.
Yang di puasa itu kita tidak hanya menahan lapar dan haus.
Tetapi kita dari sesuatu yang Allah haramkan.
Menahan lisan dari membicarakan sesuatu yang Allah haramkan.
Mana kita prasangka suatu harapan.
Intinya kita harus menghindari hal-hal yang bisa membuat amalan kita itu sia-sia.
Karena loh orang-orang yang puasa dari pagi sampai waktu berbuka.
Tetapi sebenarnya dia nggak dapat apa-apa karena hanya lapar saja.
Dia nggak akan lihatnya.
Bicara bukan saudaranya.
Dia nahan.
Berkata kotor, yang.
Dari berkata yang di.
Dia nggak menahan.
Dari berprasangka buruk kepada orang lain.
Hal-hal ini tidak membatalkan puasa.
Orang berdosa, orang yang membicarakan kesalahan orang lain.
Berprasangka buruk ke orang lain.
Tidak membatalkan puasanya, tetapi membatalkan pahala puasanya.
Hari ini kita harus meluruskan mindset kita.
Bahwa puasa itu menahan seluruh diri kita dari hal-hal yang tidak baik.
Dan mengarahkannya pelan-pelan kepada hal yang baik.
Karena puasa itu la'allakum tattaqun, Allah, agar kalian takut. Seperti itu, Mas.
Jadi lagi-lagi tadi diingatkan bahwa namanya puasa nggak cuma nahan lapar dan haus saja.
Tapi harus juga lawan hawa nafsu, menjaga lisan. Ini seperti satu hal yang kita paham, tapi kadang.
Susah untuk dijalankannya ini Ustadz. Bahkan pemikiran-pemikiran negatif juga tadi kata
Ustadz, harus dijaga. Nah, ini cara mengelolanya seperti apa, Ustadz? Dan mungkin boleh diingatkan.
Lagi hukumnya apa sih kalau sampai hal-hal itu kita lakukan gitu, biar kita makin menghindari lagi.
Untuk melakukan hal tersebut? Baik, secara dari hal yang tadi yang tidak merusak pahala puasa itu, yang
Pertama kali harus kita lakukan adalah memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jadi awal kita tuh.
Memohon perlindungan kepada Allah, meminta bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bisa
Berdoa dengan bahasa Arab, kita nggak apa-apa berdoa dengan bahasa Indonesia karena Allah.
Mengerti, kita minta kepada Allah, ya Allah, lisan saya, jaga hati saya, pandang saya, agar ya Allah pahala puasa.
Saya ini sempurna. Jadi kita pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sekali.
Kita itu tak meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita itu tak memohon kekuatan kepada Allah.
Kita lakukan adalah membuat diri kita itu produktif.
Artinya menyibukkan diri kita dengan amal-amal soleh.
Menyibukkan diri kita dengan hal-hal yang baik.
Menyibukkan diri kita dengan pekerjaan-pekerjaan yang baik.
Supaya kita tidak ada waktu untuk mikirin sesuatu yang sifatnya itu negatif.
Biasanya seseorang itu jatuh kepada hal yang tidak baik.
Karena memang ada kerjaan gitu.
Tidak ada yang dikerjakan.
Kalau mengerjakan sesuatu baik, insya Allah tidak mungkin dia tercemar pada hal itu.
Maka kita harus berusaha.
Ketika ada waktu kosong, kira-kira saya mau ngapain ya?
Atau kita selesaikan desain.
Atau misalnya kita nggak buka kita.
Atau kita berjumpa dengan teman yang soleh.
Sehingga Allah tidak ada waktu dan tidak ada kesempatan.
Untuk bisa melakukan hal-hal yang tidak baik.
Yang terakhir, kita harus senantiasa merasa diawasi oleh Allah.
Kita itu harus merasa.
Seolah-olah melihat Allah gitu.
Kalau kita nggak melihat Allah.
Ketahuilah Allah di hati selalu.
Kita harus paham bahwa Allah senantiasa mengawasi kita.
Innallaha kana 'alaikum raqiba.
Kata Allah, Allah mengawasi kalian.
Kita harus benar-benar menjaga diri kita.
Menjaga amalan-amalan kita.
Karena Allah tahu semua yang kita lakukan, baik yang terang-terangan.
Maupun sembunyi.
Lantas, apa hukumnya orang-orang yang melakukan hal tersebut?
Misalnya ghibah, misalnya berdusta.
Bisa ya perasaan buruk.
Yang tadi saya katakan, puasanya tidak batal.
Tetapi ini masuk kategori.
Dalam istilah syar'inya.
Artinya adalah membatalkan pahala puasa.
Puasa tapi pahalanya nggak dapat.
Jadi dapat keluar.
Terakhir kita ingin menanyakan soal gini.
Esensi dari puasa ini adalah menyeimbangkan aspek lahiriah dan batiniah.
Kalau lahiriahnya itu.
Menahan lapar dan haus.
Tapi batiniahnya itu juga bagaimana menjaga lisan.
Agar tetap istiqomah.
Bagaimana kemudian kita bisa tetap khusyuk begitu Ustadz?
Menjalankan ibadah puasa selama sebulan penuh.
Sampai nanti kita merayakan di Idul Fitri.
Jadi hal pertama yang harus kita lakukan adalah.
Dengan memahami tujuan dari adanya bulan Ramadan.
Karena saat kita memahami tujuan sesuatu,
Maka kita akan serius meraih hal tersebut.
Ketika seseorang nggak paham dia ini sedang ngapain, dia sedang melakukan apa.
Maka dia akan terombang ambing, bahkan bisa di tengah jalan.
Kita betul mengerti bahwa tujuan Ramadan itu.
Bukan sekedar puasa 30 hari atau puasa 29 hari.
Atau puasa satu bulan full, bukan.
Itu kendaraan yang Allah siapkan untuk mengantarkan kepada.
Allah bilang dalam Quran surat Al-Baqarah ayat.
Tiga, ini sering bulan Ramadan.
Wahai orang-orang yang beriman.
Diwajibkan atas kalian berpuasa.
Sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu.
Untuk supaya kalian bertakwa.
Ini harus kita resapi baik-baik.
Harus kita pahami baik-baik.
Oh ternyata ya Allah.
Engkau itu temukan saya dengan bulan Ramadan.
Mempertemukan saya dengan Ramadan.
Ini harus kita pahami baik-baik.
Sehingga kalau kita tahu tujuannya,
Insya Allah kita puasa.
Tidak hanya sekedar puasa.
Benar maksimal supaya jadi orang yang bertakwa.
Jadi orang yang berkualitas amalannya.
Orang tua itu sama seperti kita.
Saya Pak Menteri.
Kita semua belum pernah dalam surga.
Kita belum pernah.
Tentu kita nggak tahu jalannya ke sana itu seperti apa.
Sama orang yang pergi ke tempat.
Dia nggak pernah ke situ.
Maka dia yang namanya tunjuk.
Dia butuh yang namanya guide.
Yang namanya match gitu ya.
Apa petunjuknya kita?
Allah bilang dalam Quran.
Kitabul la raiba fih. Quran ini kitab yang tidak akan ada keraguan di dalamnya.
Hudan lil muttaqin.
Petunjuk bagi orang-orang bertakwa.
Ini kan nyambung.
Ramadan tujuan untuk jadi orang bertakwa.
Adalah petunjuk bagi orang bertakwa.
Maka supaya lahir batinnya kita ini juga bersih.
Kita harus paham bahwa kita harus jadi orang bertakwa dengan cara apa?
Membuka lagi.

Kan ini kata Allah dalam Quran surat Yunus, syifa'ul lima fis sudur. Pembersih.
Obat yang bagi segala penyakit yang ada dalam hati. Kalau ada yang bertanya,
Berapa banyak kita harus membuka Quran?
Jawabannya sederhana.
Tergantung seberapa banyak kita pengen mendapatkan kebahagiaan dari Allah.
Subhanahu wa taala. Begitu Mas Ferdi dan Mbak Mai.
Iya, yang pasti. Sekali ya.
Benar, luar biasa, Masya Allah.
Kita berharap bahwa yang tadi disebutkan.
Kita ada di bulan Ramadan ini.
Kita tidak tahu apakah kemudian tahun depan kita akan bertemu lagi.
Atau bahkan hari kemenangan pun kita tidak tahu akan bertemu atau tidak.
Nah, yang harus kita lakukan sebaik-baiknya adalah menjadikan Ramadan ini.
Sebagai penyemangat kita untuk bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah.
Bisa menjalankan ibadah-ibadahnya.
Agar kita bisa mendapatkan kemenangan.
Melalui amalan-amalan yang sangat utama di bulan ini.
Betul, tidak hanya aspek lahiriah seperti hanya menahan lapar dan haus saja.
Mungkin selama ini bagi sebagian kita konsep berpuasa hanya itu.
Tapi kemudian ada hal hal baik lainnya.
Yang sebenarnya selama ini kita kurang ketahui tentang itu.
Ada aspek batinia, menjaga lisan, menjaga hati.
Agar puasa dan ibadah ibadah yang kita jalankan selama Ramadan ini bisa semakin kusyuk.
Terima kasih banyak Ustadz Rizal Wahid.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Dan tadi sangat luar biasa sekali menjelaskan.
Selamat kembali melanjutkan sahurnya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih ustaz
terima kasih ustaz
Bahwa.
Wabarakatuh.